Kenaikan UMP selama sebelum pandemi itu rata-rata 8,6%.
Ketika kemudian tahun 2021 ini keluar arahan dari Kementerian Tenaga Kerja.
Yang formulanya itu bila diterapkan di Jakarta, maka kenaikan UMP adalah sebesar 0,86%.
Padahal inflasinya saja di Jakarta itu 1,1%.
Bayangkan kenaikan UMP di bawah inflasi.
Di mana-mana kalau kenaikan UMP itu adalah di atas inflasi.
Karena itu kami merasa.
Formula yang diberikan kepada kami di provinsi-provinsi Indonesia ini.
Khususnya ketika diterapkan di Jakarta.
Tidak memberikan rasa keadilan.
Kalau provinsi lain ada UMP provinsi.
Lalu akan ada upah minimum kota dan upah minimum kabupaten.
Yang bisa berbeda-beda satu tempat dengan lainnya.
Kalau Jakarta satu kesatuan.
Karena itulah untuk memberikan rasa keadilan kepada semua.
Ada pertambahan pendapatan yang masuk akal.
Bagi pengusaha dengan pertambahan pertumbuhan ekonomi yang ada seperti sekarang ini.
Dia menjadi ukuran yang masuk akal.
Karena toh biasanya naiknya 8,6%, sekarang malah 5,1%.